Presiden Joko Widodo memastikan pemerintahan yang dipimpinnya.
Mendukung proses transisi ke pemerintahan selanjutnya.
Menurut rencana, KPU bakal menetapkan kemenangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih Rabu besok.
Jokowi bilang pihaknya menghormati putusan MK dan meminta semua pihak kembali bersatu.
Terkait hal itu, Jokowi mendukung dan menyiapkan proses transisi pemerintahannya.
Ke pemerintahan Prabowo Gibran.
Pemerintah mendukung proses transisi dari pemerintahan sekarang ke nanti pemerintahan baru.
Akan kita siapkan karena sudah sekarang MK sudah, tinggal nanti penetapan oleh KPU besok.
PDI Perjuangan menyatakan Presiden Jokowi dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Lalu akan ke parpol manakah yang jadi tempat Gibran berlabuh?
Kita bahas bersama jurnalis Kompas TV, Niputu Trisnanda. Putu,
Usai pernyataan Gibran yang PDIP yang menyebut bahwa Gibran dianggap tanpa partai.
Akankah Partai Golkar ini jadi pelabuhannya Gibran?
Karena kan kalau Komarudin Watubun, PDIP bilang bahwa Gibran bukan lagi kader PDIP.
Dan juga saudara, tentu tidak semudah itu ya untuk kemudian membaca apakah kemudian ketika sudah dinyatakan resmi.
Menjadi masa lalu begitu ya, hubungan atau apa namanya korelasi begitu antara Gibran Rakabuming Raka.
Presiden Joko Widodo dengan PDI Perjuangan lantas bisa begitu saja pindah partai.
Nah, ini juga yang menarik kalau kita lihat memang yang kemudian paling dekat, kemudian juga sinyal-sinyal yang muncul paling banyak.
Ini adalah Partai Golkar yang seolah membuka tangan.
Selebar-lebarnya jika memang Presiden Joko Widodo ketika lengser, kemudian juga Gibran Rakabuming Raka.
Ataupun juga dari anak mantunya kalau mau misalnya berkiprah di dunia politik, Golkar membuka pintu.
Karena memang di beberapa kesempatan baik itu Presiden Jokowi dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Ini acapkali datang dan juga berada di antara orang-orang Golkar.
Contohnya saja Gibran hadir di buka bersama.
Yang diselenggarakan pada 24 Maret lalu dengan menggunakan batik berwarna kuning.
Kemudian Presiden Joko Widodo juga hadir di beberapa acara Golkar juga dengan menggunakan atribut yang berwarna kuning begitu.
Memang politik bukan hanya soal bicara pembicaraannya saja, kata-katanya saja, tetapi juga kita bisa melihat dari gestur.
Kemudian juga pakaian dan simbol-simbol yang kemudian dihadirkan.
Tetapi Friska dan juga saudara, mengapa tadi di awal saya bilang tidak semudah itu untuk kemudian menyatakan bahwa ya.
Jadi Golkar adalah rumah kedua begitu ya bagi Jokowi dan juga keluarganya termasuk Gibran Rakabuming Raka.
Karena kalau kita lihat Munas Golkar sendiri ini masih diselenggarakan pada akhir tahun Desember 2025.
Melihat empat nama yang kemudian muncul untuk menjadi ketua umum Partai Golkar, ini sama sekali tidak ada Presiden Joko Widodo.
Ataupun juga Gibran Rakabuming Raka, meskipun sebelumnya santer juga dikabarkan bahwa ketika masuk ke Partai Golkar nanti akan ada posisi-posisi strategis.
Yang akan diduduki oleh Jokowi ataupun juga oleh Gibran Rakabuming Raka.
Kalau kita lihat dari empat nama tersebut ada Bambang Soesatyo, Airlangga yang saat ini sudah menjadi ketua umum Partai Golkar.
Kemudian ada Agus Gumiwang dan juga ada Bahlil Lahadalia begitu ya.
Ini melihat nama-nama ini tentu saja posisi strategis itu sampai dengan hari ini tidak ada keluarga Presiden Joko Widodo.
Kemudian juga kita lihat ada tokoh-tokoh.
Golkar gitu ya, tokoh-tokoh senior ada Luhut Binsar Panjaitan.
Tapi ada juga Jusuf Kalla yang kemarin dalam Pilpres nampaknya agak berseberangan dengan Presiden Joko Widodo yang mendukung kubu 02.
Sementara Jusuf Kalla atau JK ini lebih sering memperlihatkan dukungannya ke Anies Baswedan yang notabene adalah kubu 01.
Nah, hal-hal tersebut, dinamika-dinamika tersebut juga yang harus kita pantau, Friska dan juga saudara, apakah kemudian lebih besar mana potensinya bergabung atau tidak bergabung.
Karena kalau bicara siapa yang lebih butuh, menurut analisa saya begitu ya, memang saat ini Jokowi membutuhkan partai, tidak hanya Golkar tetapi partai yang besar.
Karena ketika nanti misalnya Joko Widodo ini selesai, kemudian Gibran Rakabuming Raka juga nanti akan menjabat, baik itu Presiden Joko Widodo ataupun juga Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Ini tetap harus memiliki partai untuk kemudian memiliki daya tawar begitu ya untuk bergen-bergen dan lain sebagainya.
Dalam urusan politik tentu saja.
Tetapi kalau kita lihat nomor 1 ada PDI Perjuangan, tipis di bawahnya ada Partai Golkar, baru ada Gerindra, kemudian juga PKB.
Kalau melihat ini rasa-rasanya Golkar sudah agak sedikit di atas angin.
Jadi kalau kita lihat simpulannya Friska dan juga saudara, menentukan apakah rumah barunya adalah Golkar ini masih jauh karena munasnya juga masih sekitar bulan Desember.
Juga pelantikan presiden terpilih dan juga wakil presiden terpilih.
Tentu ketika hal itu semua kita lewati, pasti akan ada dinamika lagi dan juga pasti akan ada gerakan-gerakan lagi.
Mengingat bagaimana sekarang santer sekali juga Gerindra sepertinya tidak mau kecolongan juga karena komunikasi dengan PDI Perjuangan, isu pertemuan antara Prabowo dan juga Megawati ini juga terus bergulir.
Artinya meskipun mereka bekerja sama di koalisi besar yang mendukung Prabowo dan juga Gibran,
Tapi kerja kerja politik, komunikasi komunikasi politik ini masih terus cair dan juga dinamis.
Tegaskan Jokowi dan Gibran bukan lagi kader banteng.
Apakah akan ada segera kendaraan politik baru untuk Jokowi dan Gibran?
Kita nantikan, terima kasih analisisnya Putu Risnanda.